Korban luka terus memadati rumah sakit di Gaza, seperti yang terlihat di Rumah Sakit Suhada Al-Aqsa.
Pada Rabu. Petugas medis berusaha menyelamatkan seorang bayi yang terkena serangan roket Israel.
Bayi itu diberi bantuan alat pernapasan dan luka-lukanya dibersihkan secara perlahan.
Kondisi serupa juga terlihat di ruang operasi Rumah Sakit Al-Shifa. Sejumlah dokter dan tenaga
Medis dengan berhati-hati menyelamatkan seorang bayi yang tak berdaya di atas meja operasi. Pihak
Israel ke Gaza. Hingga kini tercatat sudah 1.000 anak-anak Palestina yang tewas imbas serangan.
Israel. Lembaga Save the Children menyebut setiap 15 menit ada satu anak Palestina yang tewas.
Mesir sebagai salah satu negara yang berbatasan dengan Gaza menutup akses masuk kepada warga.
Palestina. Imbasnya, sejumlah warga Palestina terkatung-katung di Rafah, kawasan perbatasan.
Kedua negara. Meski menentang serangan Israel, Mesir menolak menampung warga Palestina dari Gaza.
Pemerintah Mesir beralasan bahwa memindahkan paksa warga Palestina bukan solusi mengatasi krisis di
Gaza. Pemerintah Mesir menambahkan sudah terlalu banyak pengungsi dari berbagai negara berada di
mesir sehingga dikawal dari negara yang terbatas dan memiliki kematian yang menyebabkan kematian dan
Negeri piramid itu bakal membengkak. Hingga kini konflik Israel
Hamas telah menewaskan hampir 3.500 warga Palestina. Lebih dari 2 juta warga Palestina juga kehilangan.
Tempat tinggal dan terancam krisis air, listrik, hingga pasokan makanan.